Sejumlah cara dilakukan pemerintah dan Bank Indonesia untuk kembali menggairahkan sektor properti yang sedang lesu.
Salah satunya adalah relaksasi uang muka untuk pembelian properti.
Namun cara ini sepertinya masih belum mampu meningkatkan daya beli masyarakat karena kenaikan harga properti yang dalam beberapa tahun belakangan ini belum lagi juga.
Kenaikan upah minimum regional yang setiap tahunnya jauh lebih rendah dibandingkan dengan harga properti.
Kita lihat perbandingan UMR dengan harga properti di beberapa kota besar di tanah air dalam Rumah Impian Tinggal Kenangan.
Rumah impian kita tinggal kenangan. Kita lihat dulu untuk di Jakarta.
Untuk UMR di Jakarta pada saat ini dipatok di angka 3,1 juta, walaupun ini memang masih paling dasar, yaitu minimum.
Nilai minimum, sehingga memang sebagian besar tentunya akan memiliki penghasilan yang lebih tinggi dibandingkan dengan UMR 3,1 juta untuk di Jakarta.
Walaupun seperti itu, kita lihat perbandingannya untuk kelas tipe menengah di Jakarta.
Rumah tipe menengah ini antara 54 meter persegi hingga ke 600 meter persegi, itulah yang masuk ke dalam rumah kategori tipe menengah.
Dan di Jakarta, untuk di Jakarta ini secara rata-rata harga tipe menengah sebesar 1,5 miliar rupiah.
Kita bandingkan dengan UMR yang hanya 3,1 juta rupiah saja, nampaknya ini memang hanya tinggal impian saja, rumah impian.
Rumah idaman hanya tinggal impian saja karena kalau kita lihat perbandingan jauhnya antara UMR dan juga harga realisasi dari rumah tipe menengah secara rata-rata di Jakarta berdasarkan data dari Bank Indonesia itu di angka 1,5.
Miliar rupiah. Walaupun sempat ada penurunan pada kuartal keempat tahun 2015 untuk harga kelas tipe menengah.
Kalau kita bandingkan dengan sepanjang tahun 2015 untuk data dari tipe menengah ini juga mengalami kenaikan cukup signifikan untuk rumah-rumahnya.
Dan kita lihat untuk tipe atas juga didasarkan data Bank Indonesia yang berada di angka 54 meter persegi hingga ke angka 2000 meter persegi. Inilah yang masuk ke dalam tipe atas.
Tadi tipe menengah di angka 54 meter persegi hingga 600 meter persegi, sehingga di atas itu akan masuk ke dalam tipe rumah-rumah atas ataupun juga rumah mewah di Jakarta dengan harga 6,1 miliar rupiah.
Ini secara rata-rata bandingkan dengan UMR di DKI Jakarta yang hanya 3,1 juta rupiah per bulan.
Memang ini bukan perbandingan yang secara langsung, namun jika kita bandingkan saja paling tidak ini adalah karena ini adalah upah minimum regional.
Walaupun dalam tiap bulannya pasti akan Anda mendapatkan tunjangan lain-lainnya.
Kemudian juga mungkin uang makan, uang transportasi, tunjangan jabatan, dan lain-lainnya.
Namun nampaknya kalau kita bandingkan dengan harga rumah di DKI Jakarta pada saat ini nampaknya juga masih akan cukup jauh dengan tambahan-tambahan yang sudah saya sebutkan di sebelumnya di penghasilan Anda setiap bulan dengan UMR kembali yang hanya 3,1 juta rupiah.
Walaupun pada saat ini juga untuk formulasi dari UMR sudah diperbarui oleh pemerintah, itu tambahan dari pertumbuhan ekonomi dan juga tentunya inflasi.
Di daerah tersebut. Namun lagi-lagi nampaknya kalau kita lihat rumah impian, kita boleh bermimpi untuk memiliki rumah yang tentunya yang lebih bagus, tentunya lebih mewah. Dan untuk tipe menengah saja di Jakarta di angka 1,5 miliar rupiah secara rata-rata.
Kita lihat untuk kota selanjutnya itu kota Bandung.
Untuk di Kota Bandung juga kita lihat tipe menengahnya ini bahkan lebih mahal lagi variasinya untuk di Kota Bandung karena memang dilihat dari jumlah unitnya tidak sebanyak di Jakarta.
Tipe menengah di Bandung secara rata-rata.
Bahkan hampir 2 miliar rupiah harganya, 1,99 miliar rupiah. Dan tipe atasnya ataupun tipe mewah tidak semahal di Jakarta, memang di angka 4,3 miliar rupiah untuk secara rata-rata harga rumah tipe atas.
Ataupun juga tipe mewah di kota Bandung, Jawa Barat.
Dengan UMR ini yang jauh lebih rendah dibandingkan dengan yang ada di DKI Jakarta di angka 2,6 juta rupiah per bulannya.
Walaupun lagi-lagi ini adalah minimum.
Jadi ini adalah yang paling dasar, yang paling kecil dari upah ataupun juga penghasilan masyarakat setiap bulannya.
Namun kalau kita bandingkan kembali dengan tren harga properti yang belakangan memang sempat meningkat pada saat 2012-13 pada saat pertumbuhan ekonomi di angka sekitar 6 persenan, memang permintaan properti sangat tinggi.
Sehingga membuat akhirnya harga properti juga melaju cepat dan di saat penjualan stagnan seperti ini bahkan secara kuartalan pernah mengalami penurunan.
Properti di kuartal keempat 2015 secara rata-rata. Tidak terjadi di seluruh kota di Indonesia memang, namun secara rata-rata ada sedikit penurunan.
Walaupun penurunannya memang tidak terlalu tinggi, hanya sekitar 0 hingga 0,1 persenan saja.
Kita bergeser ke kota selanjutnya yang nampaknya rumah impian hanya tinggal rumah ibadah idaman hanya tinggal impian, yaitu di Surabaya.
Kita lihat untuk Surabaya UMR-nya tidak jauh berbeda dengan Jakarta, bahkan sama di angka 3,1 juta rupiah.
Dengan harga yang sebenarnya masih jauh lebih rendah dibandingkan dengan harga properti di kota Bandung dan juga di DKI Jakarta.
Kita untuk tipe menengah hanya 1,1 miliar rupiah. Karena saya mengatakan hanya karena memang dibandingkan dengan Jakarta dan juga Bandung.
Harga properti tipe menengah yaitu 54 meter persegi hingga 600 meter persegi.
Harga propertinya masih jauh dibandingkan dengan harga properti di Bandung dan juga di DKI Jakarta di angka 1,1 miliar rupiah.
Untuk tipe menengah secara rata-rata di kota Surabaya.
Sementara untuk tipe atasnya ini tidak sampai 5 miliar rupiah, 4,95 miliar rupiah.
Untuk tipe atas dan juga tipe menengah dengan luas tanah sekitar 600 meter persegi hingga 2000 meter persegi di Surabaya dipatok di harga hampir 5 miliar rupiah.
Dan kalau kita lihat memang untuk pertumbuhan properti di Surabaya ini masih cukup positif karena di Surabaya tidak mengalami adanya penurunan.
Seperti misalnya yang terjadi di Jakarta dan juga Bandung.
Untuk harga di kuartal keempat, bahkan untuk tahun 2015 kenaikan harga properti di Surabaya ini bahkan mencapai 6,47% untuk tipe menengah.
Sementara tipe atas mencapai 5,59%.
Ini jauh dibandingkan dengan kenaikan harga di Jakarta untuk tipe menengah sepanjang tahun 2015 hanya tidak sampai 4% dan juga tipe atas di angka 1,36%.
Sementara untuk di Kota Bandung juga ada kenaikan, ada penurunan sedikit di kuartal keempat tahun 2015 walaupun tidak kembali.
Tidak terlalu signifikan karena trennya untuk sepanjang tahun 2015 masih cukup tinggi.
Sementara untuk di kuartal pertama tahun 2016 harga properti di Bandung ini mengalami kenaikan sebanyak 0,45% untuk properti kelas atas ataupun kelas mewah.
Sementara untuk di kuartal pertama tahun 2016 untuk kategori rumah menengah ataupun rumah dengan luas 54 meter persegi hingga 600 meter persegi.